Kita awali CNN Indonesia Newsroom hari ini dari informasi terkait PT KAI Daerah Operasional 1.
Yang mencatat peningkatan jumlah penumpang perjalanan kereta jarak jauh ke sejumlah wilayah di Pulau Jawa.
Peningkatan penumpang jelang libur panjang akhir pekan ini 3 kali lipat dibandingkan hari biasa.
Mengakomodir meningkatnya jumlah penumpang, PT KAI Daop 1 telah menyiapkan 27 perjalanan kereta.
Selasa pagi, suasana Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat sudah ramai dipadati oleh para calon penumpang.
Yang akan melakukan perjalanan kereta jarak jauh.
Tidak hanya itu, antrean panjang calon penumpang juga terlihat di loket layanan rapid test.
Jelang libur panjang akhir pekan ini, PT KAI Daop 1 mencatat kenaikan jumlah penumpang hingga 3 kali lipat.
PT KAI juga telah menyiapkan sebanyak 27 perjalanan kereta.
Selama periode liburan mulai 27 Oktober hingga 1 November 2022.
Untuk mengantisipasi antrian panjang layanan rapid test di stasiun,
Para calon penumpang diimbau melakukan rapid test H-1 sebelum jadwal keberangkatan.
Nah, sehingga memang kalau kita melihat sejak akhir pekan kemarin sampai dengan hari ini,
Layanan rapid di stasiun itu ada di Stasiun Gambir dan juga Stasiun Pasar Senen.
Ini bisa melayani sampai
Dengan 1.000 sampai dengan 1.200 calon penumpang yang akan melakukan rapid perharinya.
Kementerian Perhubungan menekankan tidak ada larangan untuk bepergian pada saat libur panjang akhir pekan ini.
Namun masyarakat diimbau untuk tetap menerapkan protokol kesehatan ketat bila akan bepergian.
Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi menjelaskan, Pemilu lagi, 2025 presiden barunya masih
Untuk transportasi darat tidak diperlukan rapid test. Jadi itu waktunya
Namun protokol kesehatan dengan menerapkan 3M.
Wajib diterapkan sesuai surat edaran yang telah dikeluarkan pemerintah. Terima kasih, Pak.
Budi menambahkan untuk rapid test ada pengecualian untuk perjalanan darat menuju Bali.
Sebab masih tingginya angka penularan COVID-19 di Bali.
Kalau untuk di kendaraan bus, sampai dengan saat sekarang ini.
Kecuali pada saat itu mungkin PSBB yang di DKI.
Itu masih kita berlakukan saat itulah SIKM, di mana dalam komponen SIKM ada rapid test.
Nah, sekarang ini kalau menggunakan
Transportasi darat itu kami tidak menerapkan menyangkut masalah rapid test.
Namun demikian tidak berarti bahwa kami tidak sejalan dengan protokol kesehatan.
Dan sebagainya.
Namun kewajiban untuk yang rapid test ini sebetulnya.
Untuk sektor darat yang saat sekarang ini masih berlaku.
Adalah bagi para yang akan masyarakat yang akan menuju ke Bali.